Ada orang yang denger sih. Gak apa-apa dong.
Sisi kasih tahu ya.
Emang si Roman pernah bilang dia suka sama Karin.
Tapi bukan berarti Karin harus nyosor-nyosor.
Ke kosannya Roman pakai nginep lagi.
Penemuan lo semua kali ini.
Kalau nyetir itu nggak usah sambil ngelamun.
Untung tempat sampah yang lu tabrak.
Gak mau dengerin kata orang lagi.
Gini deh ya, gue mau nanya sama Hugo.
Kalau pacar lo janji buat datang tapi nggak ditepatin.
Janjinya sih datang jam 6.30.
Eh, malah datang jam 9.
Pantes gak sih diputusin?
Kita berjanji perjuangkan kebersamaan ini.
Tapi kau menyerah tanpa aku setujui.
Jadilah kamu kekasih.
Padahal masih kuingat ikrar cinta kita.
Aku manusia yang paling butuh kamu.
Hatiku memalingkan pandang hanya.
Puisinya Gibran tuh bikin baper banget tau gak sih, Lan?
Baper ya denger puisinya Gibran?
Siapa juga yang baper, gue cuman.
Makanya cepetan ngerjain tugasnya biar gue cepet pulang.
Siarannya juga udah abis ini.
ya allah aku pusing
Mau saya ambilkan kursi roda?
Gak usah, Sus, gak apa-apa.
ya saya tinggal ya
Mama baru aja nih sampai rumah sakit.
Oh, udah sampai rumah sakit.
Enggak, mama sendirian.
Loh, kok mama sendiri sih?
Kenapa nggak ditemenin sama Wulan, mah?
Kebetulan Wulan itu lagi ngerjain tugas kelompok sama temennya.
Rahman tadi lagi di jalan, terus tiba-tiba mobilnya rusak.
Ini makanya lagi dicek mobilnya.
Nanti kalau udah selesai.
Rahman jemput mama ya.
Eh, gak usah, gak apa-apa.
Udah kamu tenang aja, nanti mama bisa pulang naik taksi kok.
Nanti papa tuh marahnya sama Rahman.
Suster, saya ada janji sama Dokter Leo Sanjaya.
Udah datang belum ya?
Iya, sebentar saya cari dulu ya.
Ya udah gini aja ya, mah.
Yaudah, Mama ketemu dokter dulu ya.
Ngapain dia ke rumah sakit?
Ah, suster, saya tinggal ya.
Lu harus dengerin.

ini kok gak jadinya
Nanti ada orang yang denger sih.
Kalian maafin Sisi.
Tapi Arin, Sisi kasih tahu ya.
Dia suka sama Karin.
Tapi bukan berarti Karin harus nyosor-nyosor.
Ke kosannya Roman pakai nginep lagi.
Penemuan lo semua kali ini.
Lo lihat aja ntar Roman picisan.
Gue keluar dulu ya.
Kok gue malah jadi berantem terus sama Wulan?
Harus gimana ya?
Biar Wulan mau denger penjelasan gue.
Gue datengin Wulan ke rumahnya ya?
Tapi dia mau gak ya ketemu sama gue?
Rin, kok lo ada di sini?
Bukannya hari ini gak ada jadwal lu siaran?
Iya, gue sengaja ke sini.
Masih ketinggalan banyak di sana.
Kan kemarin belum kering baju gue.
Ya udah kalau gitu yuk.
Gue mau nanya deh.
Kok kelihatannya deket banget sih?
Tadi gue gak sengaja.
Ngedengar lo sama Wuri lagi debat.
Pas kemarin ngedate sama Wuri.
Anak perempuan macam apa kamu?
Dari kemarin nggak pulang.
Pak.
Sakit, Pak.
Tolong jangan kasar sama Karin.
Jangan ikut campur ya kamu.
Karin ini anak saya.
Jadi saya berhak melakukan apa pun sama dia untuk mendidik dia.
Pak Karim nggak mau.
Lepasin Karin.
Jangan-jangan nanti sampai rumah.
Karin bakal dihajar lagi.
Bapak lepasin.
Jangan kurang ajar sama Bapak ya, Karin. Enggak, Pak.
Terus ngemaki Karin.
Juga gak bisa jadi contoh yang baik kok buat hidup Karin.
Keluar dari rumah itu semua gara-gara Bapak.
Tapi tolong jangan kasar sama Karin.
Hah? Pak, lepasin Roman, apaan sih, Pak?
Biar tahu rasa, Karin.
Biar tahu rasa temen kamu ini.
Apaan sih ini?
Di sini kita nggak menerima pengacau kayak Bapak ya.
Saya bukan pengacau.
Jadi saya berhak membawa dia pulang.
Ya, saya tahu, Pak.
Cuma di sini saya mau tanya sama Bapak.
Kurang ajar kamu.
Pak, bawa dia keluar.

Karin, di sini juga gue mau ngingetin sama lo.
Dan lo selesaiin masalah sama bokap lo dan juga keluarga lo.
Nanti kalau memang udah clear.
Lo boleh balik lagi ke sini.
Roman, gue cabut dulu ya.